Ramai sekali puncak ya, apalagi kalau misalnya ke Taman Safari tadi bisa dilihat, itu yang dilihat bukan binatangnya tetapi mobil-mobilnya.
Dan kendaraan lain yang sepertinya parkir ya di jalan.
Di sana. Kita ke informasi berikutnya.
Presiden Joko Widodo melengkapi kunjungannya ke Provinsi Daerah Istimewa Yogyakarta dengan belusukan ke kawasan Malioboro pada Sabtu malam.
Bersama kedua putranya, menantu dan cucunya Jan Ethes, Presiden Jokowi berjalan-jalan menyusuri kawasan Malioboro.
Ya, seperti inilah Presiden Jokowi berangkat dari Gedung Agung Istana Kepresiden Yogyakarta sekitar pukul 19.17 waktu Indonesia Barat.
Dengan berjalan kaki, di mana kehadiran Jokowi membuat terkejut para pengunjung, pedagang, maupun warga yang ada di sekitar.
Alhasil di sepanjang jalan menyusuri kawasan Malioboro, Jokowi tidak luput dari permintaan jabat tangan dan juga swafoto oleh warga.
Nah, dalam kesempatan tersebut Presiden Jokowi sesekali berdialog dengan para pedagang.
Ia juga sempat membeli 3 pasang sandal bertuliskan Jogja Keren serta sejumlah kaos bermotif Yogyakarta.
Setelah menyusuri kawasan Malioboro selama hampir 40 menit, Jokowi beserta keluarga kembali ke Gedung Agung Istana Kepresidenan Yogyakarta dengan naik ke andong.